Kami awal informasi pertama, berakhirnya libur Natal membuat volume kendaraan di Jalan Tol Jakarta Cikampek meningkat pada Selasa malam.
Dan penumpukan kendaraan memaksa Jasa Marga memberlakukan kontraflow sejauh 7 km.
Volume kendaraan di ruas tol Jakarta Cikampek Selasa malam meningkat.
Ribuan kendaraan yang didominasi mobil pribadi dan bus terus memadati jalan tol arah Jakarta.
Kepadatan kendaraan mulai terlihat di kilometer 29 dan hingga memasuki gardu tol Cikarang Utama, Kabupaten Bekasi.
Kepadatan yang terjadi di sepanjang ruas tol Jakarta Cikampek memaksa Jasa Marga dan kepolisian memberlakukan kontraflow sejauh 7 km.
Kontraflow ini mulai kilometer 47 hingga kilometer 41.
Kontraflow dilakukan untuk memutus kemacetan yang disebabkan akibat penyempitan lajur dan berdampak terhadap penumpukan kendaraan.
kepadatan kendaraan mulai terlihat di kilometer empat puluh tujuh hingga kilometer empat puluh dua

Sementara itu jumlah penumpang di Bandara Internasional Juanda, Surabaya pada Selasa malam menunjukkan lonjakan.
Delay 1 hingga 2 jam pun tak terhindarkan karena padatnya jadwal penerbangan.
Sehari setelah peringatan Natal, arus penumpang di Bandara Internasional Juanda menunjukkan lonjakan.
Jakarta, Bali, Lombok, dan Balikpapan.
Menjadi tujuan terbanyak pembawa calon penumpang domestik.
Hingga Selasa malam ini, total lebih dari 30.000 penumpang menggunakan 170 penerbangan.
Sebagian besar dari mereka menggunakan terminal keberangkatan.
Tingginya aktivitas membuat sejumlah maskapai mengalami keterlambatan jadwal antara 1 hingga 2 jam.
Kami sudah siapkan beberapa ruang khusus.
Seperti rest area, kemudian ada tempat untuk beristirahat.
Harapan kami bisa digunakan untuk melayani para penumpang yang akan berangkat maupun pergi maupun datang. Mohon maaf.
Lonjakan penumpang ini akibat berakhirnya masa liburan panjang Natal.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
Ya, lonjakan penumpang arus balik Natal.
Ini juga terjadi di stasiun kereta api.
Salah satunya adalah Stasiun Pasar Senen.
Dari koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat.
Saat ini berada di Stasiun Pasar Senen.
Kita langsung menyapa, selamat pagi.
Bagaimana sejauh ini kondisi di sana, Taza?
Selamat pagi, Lady Aldi.
Pagi hari ini situasi di Pasar Senen masih sangat ramai sekali.
Sama dengan hari-hari sebelumnya.
Di mana memang banyak sekali penumpang yang sudah menunggu.
Untuk keberangkatan pagi hari ini.
Dan saat ini kalau kita lihat memang tidak seramai.
Kalau kita lihat dengan sebelumnya.
Karena sebenarnya penumpang-penumpang yang akan berangkat menggunakan kereta Fajar Utama Jogja.
Sudah masuk ke dalam peron dan juga masuk ke dalam kereta.
Karena keberangkatan Fajar Utama Jogja ini direncanakan akan berangkat pada pukul 6.15 pagi.
Jadi 540 penumpang yang sebelumnya menunggu di kawasan lobi utama ini.
Semuanya sudah masuk ke dalam peron.
Dan hari ini diperkirakan, Lady dan juga Aldi, 21.631 penumpang yang akan berangkat dari stasiun Pasar Senen hari ini.
Tiket yang terjual untuk hari ini pun juga sudah dipastikan habis.
Yang akan berangkat juga hari ini ada kurang lebih 30 perjalanan.
Begitu baik untuk ke Jawa Tengah ataupun ke Jawa Timur.
Sedangkan untuk tujuan favorit memang masih ke Semarang dan juga Jawa Timur.
Baik itu Surabaya ataupun Malang.
Ini pun juga terlihat dari jumlah.
Perjalanan yang ditambahkan.
Kalau kita lihat memang perjalanan tambahan banyak sekali menuju ke Jawa Timur dengan adanya 6 kereta tambahan.
Yaitu baik dengan Fajar Utama, Kertajaya Tambahan, Jayakarta Premium ataupun Berantas Tambahan.
Jadi kalau kita lihat memang tujuan utamanya banyak yang menuju ke arah Jawa Timur.
Namun untuk hari ini diperkirakan pada pukul 11 nanti ada 1.400 orang.
Ada 1.400 penumpang yang akan diberangkatkan menuju ke Semarang Poncol menggunakan kereta Tawang Jaya.
Jadi memang Semarang dan juga Jawa Timur adalah tujuan favorit.
Dan rencananya memang pada hari ini stasiun Pasar Senen akan tetap kembali ramai.
Apalagi nantinya pada pukul 7 direncanakan akan ada keberangkatan lagi menggunakan kereta Gajah Wong dengan tujuan Lempuyangan.
Jadi nantinya ada kurang lebih 500 orang lagi yang saat ini menunggu untuk keberangkatan Gajah Wong.
Dan semakin siang nantinya karena akan ada semakin banyak lagi keberangkatan.
Diperkirakan akan ada ribuan orang yang akan menunggu di luar kawasan stasiun ini.
Apalagi memang banyak orang.
Mengkhawatirkan adanya kemacetan yang terjadi.
Jadi mereka lebih baik untuk datang lebih awal begitu menunggu di luar.
Walaupun mereka juga kurang nyaman duduk di luar seperti ini.
Begitu, namun itu lebih baik dibandingkan mereka terlambat.
Dan diperkirakan memang untuk saat ini keberangkatan akan full.
Akan terjadi seperti ini setiap harinya hingga tanggal 30 Desember mendatang.
Di mana lebih dari 21 ribu orang penumpang akan berangkat setiap harinya dari stasiun Pasar Senen.
Dan rencananya Lady dan Aldi memang arus balik.
Diperkirakan baru akan terjadi pada tanggal 1 Januari besok.
Di mana memang terlihat dari jumlah penjualan tiket pada tanggal 1 Januari.
Yang juga sudah terjual dengan habis dan juga tanggal 2 Januari besok, Lady Aldi.
Ya, Taza, untuk arus mudik menjelang libur tahun baru 2018 sendiri,
Bagaimana tingkat okupansi tiket di stasiun kereta api Senen?
Ini juga dikarenakan lebih banyak orang-orang yang datang dari Jakarta.
Yang ingin keluar dari Jakarta begitu baik untuk ke Jawa Tengah ataupun Jawa Timur.
Dan diperkirakan untuk okupansi arus balik baru akan terjadi.
Mulai kita lihat peningkatannya pada tanggal 1 Januari.
Sudah terjual dengan habis.
Jadi kalau kita lihat memang okupansinya kalau untuk datang dari Jakarta untuk keluar.
Ini baru akan turun setelah tanggal 31 hingga bulan Januari mendatang.
Sedangkan untuk kembalinya memang mulai 1 Januari itu memang sudah meningkat.
Jadi kalau kita lihat memang pada saat ini bagi para penumpang ataupun para warga Jakarta yang ingin berangkat menggunakan kereta api.
Memang sudah sulit sekali melakukannya.
Karena memang sudah sejak jauh-jauh hari, bahkan sejak 10 hari yang lalu.
Tiket keberangkatan dari Pasar Senen ini sudah terjual habis.
Jadi memang tidak ada lagi.
Tiket-tiket tambahan yang terjual.
Karena memang yang telah terjual sejak 10 hari yang lalu ada tiket tambahan juga yang telah dijual oleh PT KAI.
Jadi tidak hanya tiket-tiket yang biasanya memang dijual begitu menggunakan 25 perjalanan, namun juga tiket tambahan.
Baik, terima kasih Mumtazah Chatradiningrat, koresponden CNN Indonesia.
Melaporkan langsung dari Stasiun Pasar Senen.